Mereka adalah korban sama seperti aku.
Mereka akan dijadikan istri simpanan oleh Kilurah.
Dan juga dipaksa menari untuk melayani tamu-tamunya Kilurah.
Dasar bandot tua, memang bandot.
Nggak boleh melihat ada yang mengkilap.
Langsung saja teh diangkut, disekap.
Alah, alah, batingnya.
Kujang kembar.
Kenapa berwarna hitam?
Dan kenapa berada di tangan orang itu?
Hati-hati dengan
Kujang Kembar. Aku pernah.
Kencang.
nih tidak apa apa
karang terimalah kemari
Untuk mencaci.
Seberapa besar.
Kekuatan. Jangan meremehkan.
Kujang kembar.
Tubuhmu bisa meleleh.
aku tidak percaya
Kalau tersentuh punya kembar.
Aku tidak percaya.
Wah.
Ah!
aku tidak percaya
aku tidak percaya
Nyai.
aku tidak percaya
Sekarang.
Terimalah.
aku tidak percaya
aku tidak percaya
Aku.
Aku
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku
Aku akan menang.
aku tidak percaya
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku
Aku akan menang.
Aku
Aku akan menang.
Aku
aku tidak percaya
aku tidak percaya
Apa yang terjadi?
Kenapa dia menahan serangannya?
Aku adalah Selir Kedasi ibumu.
Ingat Kuranda Geni.
Kau adalah putra Prabu Niskalawastu.
Kau berhak atas tahta Pajajaran.
Kelak, kalau kau sudah besar,
Kau harus merebut tahta itu.
Selir Kedasi.
Kenapa kau bisa tahu?
Kalau aku Selir Kedasi.

aku adalah kuranda geni

Aku adalah Kuranda Geni.
Aku
Randa Geni.
Puluhan tahun aku mencarimu.
Akhirnya kita bertemu.
Aku
Aku berhasil membangkitkanmu.
Ini ayahandaku.
Sekarang kita sudah berkumpul.
Kita harus menyatukan kekuatan kita.
Kita harus merebut tahta Pajajaran.
Apa apa.
Anak buah Kilurah dari sana.
Berarti teh di sana teh.
Gusti Ratu teh disekap di sana.
Kalau begitu teh, saya harus ke sana.
Mereka adalah korban sama seperti aku.
Mereka akan dijadikan istri simpanan.
Dan juga dipaksa menari untuk melayani.
Dasar bandot tua.
Nggak boleh melihat ada yang mengkilap.
Langsung saja teh diangkut.
Ini saatnya kalian bisa lari bersama kami.